Hari ini, Senin jam 2 siang, 10 April 2023, Hakim tinggal anak-anak membacakan putusan vonis.
Bagi terdakwa anak yang berkonflik dengan hukum AG di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
AG dijadwalkan mengikuti sidang hadir langsung secara fisik.
Berbeda dengan sidang sebelumnya yang dilakukan tertutup.
Pada sidang pembacaan putusan akan dilakukan terbuka, namun dalam kapasitas terbatas.
Hal ini disampaikan pejabat Humas Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Djuyamto, Senin pagi. Djuyamto mengaku menerima informasi terbaru dari pihak jaksa.
Di mana terdakwa anak AG akan hadir secara langsung.
Sidang digelar di ruang sidang anak, dilakukan terbuka.
Namun dengan kapasitas terbatas, maksimal hanya 20 orang dalam ruang sidang berukuran 6 x 20 meter.
Sudah termasuk hakim tunggal anak, panitera pengganti JPU,
Kuasa hukum masing-masing pihak, orang tua terdakwa dan korban.
Serta pembimbing sosial pendamping terdakwa. Kami juga dapat informasi dari ada perkembangan baru.
Kami dapat informasi dari teman-teman kejaksaan bahwa nanti terdakwa AG akan dihadirkan.
Jadi kemarin kan ada statement dari penasihat hukum terdakwa tidak akan dihadirkan.
Tapi ternyata tadi barusan saya dapat informasi dari teman-teman kejaksaan, terdakwa AG akan dihadirkan.